Dan dia sempat mendengar pembicaraan Mama sama Andin soal anting.
Dan akhirnya Nino cerita.
Kalau anting itu dia yang masukin ke dalam kopernya Andin.
Pada saat mereka waktu mau bercerai dulu.
Anting itu jatuh waktu gue bunuh Roy.
Dan anting itu ditemuin sama Nino.
Nino masukin anting itu ke kopernya Mbak Andin.
Karena dia nyangka itu.
Pertama menikah sama Mas Al.
Apa pun perilaku Mas Al.
Gak aku pedulin banget sih, Pak.
Aku akan tetap menghargai Mas Al.
Selayaknya istri yang selalu melayani suami.
Ketika aku tahu Mas Al menikahi aku karena.
Rasa kepercayaanku hilang.
Aku cuma takut aja, Pak.
Karena aku pikir.
Seseorang yang bisa aku percaya.
aku selalu melindungi aku
Aku.
tata dia sangat benci sama aku pak
aku selalu melindungi siapa saja
Pak.
Bisa melupakan dendamnya.
Ada yang lupain itu semua.
Apa bisa dia percaya sama aku, Pa?
Kalau aku yang bukan ngebunuh Roy.
Kalau misalkan dia masih belum percaya.
Apa dia akan benar-benar cinta sama aku dengan tulus?
Berikan waktu untuk berpikir.
Dan kalau kamu ragu.
Doa, minta sama Allah.
Papa yakin Allah akan memberikan jalan keluar untuk masalah kamu.
Kamu mau sabar.
Mbak Mirna tau gak?
Ternyata cincin ini cincinnya Mas Randy, Mbak Mir.
Tahu dari mana?
Tadi siang kan Kiki ketemu sama mamanya Mas Randy kan.
Terus habis itu mamanya Mas Randy ngeliat Kiki pakai cincin ini.
Soalnya mamanya Mas Randy ngasih cincin ini ke Mas Randy itu.
Biar Mas Randy bisa ngelamar perempuan yang dicintai sama Mas Randy.
Jangan-jangan ini pertanda.
Kalau lo emang jodohnya Pak Randy.
Jadi doyong begini?
Bisa aja kalau ngomong kan jadi.
Kan emang bisa jadi begitu ya kan?
Tapi kayaknya nggak mungkin deh, Mbak Mir.
Soalnya Mas Randy itu minta buat ngelepasin cincin ini dari tangan Kiki.
Cuma Kiki nggak tahu caranya kayak gimana.
Ini kan cincin dia, Mbak Mir.
Tapi kayaknya Kiki bakalan diet aja deh, Mbak Mir.
Jadi kan kalau Kiki diet, badan Kiki kurus, otomatis kan tangannya juga mengecil.
Nah, cincinnya bisa tuh dilepasin tuh.
Mau jadi apaan?
Mau jadi cengcorang lo.
Ya pokoknya Kiki harus ngelakuin gimana pun caranya, Mbak Mir.
Biar cincin ini tuh lepas terus Mas Randy seneng.
Pokoknya Kiki.

Oh, jadi begitu ceritanya.
Bang tega Pak Randy, ayang Kiki disuruh diet.
Udah dah Ayang Kiki, tunggu aja.
Masalah cincin mah tenang-tenang aja, itu urusan Uya.
Aku sudah tidak mau mendengarnya lagi.
Kayak baca puisi.
Kaget gue.
Kiki kepikiran deh sama Mbak Andin yang gak pulang-pulang.
Ya emang sih kita itu nggak tahu permasalahannya Mbak Andin sama Mas Al ini apa.
Sampai mereka berantem.
Cuma Kiki tuh pengen menyatukan mereka kembali deh, Mbak Mir.
Gue setuju sih kalau itu, Ki.
Ntar baik, ntar berantem lagi.
Gue kan pengen mereka tuh baik baik aja gitu loh, pengen bahagia.
Ya kan?

kiki punya ide
Mumpung Andin sama Papa lagi di luar.
Aduh, ada aja sih masalah.
Apa bener anting itu jatuh di rumah ini pas?
Pas gue nusuk.
Yuk makan malam mama mama.
Mama aja deh yang makan.
Aku belum lapar.
Kenapa? Kamu lagi gak enak badan?
Lagi sakit ya?
Gak nafsu makan?
Mungkin karena kecapean aja tadi, Ma.
Pokoknya jangan lupa makan, nanti sakit.
Mama udah cari anting ya?
Elsa, Mama udah cari anting itu di dalam kopernya Andin.
Tapi nggak ada.
Andin bilang dia memang sempat lihat anting itu di dalam koper.
Tapi katanya sekarang hilang dan dia juga nggak tahu ke mana.
Ya mama juga gak tahu, sayang.
Dan mama rasa Andin juga nggak ngerti apa-apa deh soal itu.
Elsa, ada yang lebih penting lagi.
Mama mau kasih tahu sama kamu kalau tadi Nino datang ke sini.
Jadi tadi Nino datang dan dia sempat mendengar pembicaraan Mama sama Andin soal anting.
Dan akhirnya Nino cerita kalau anting itu dia yang masukin ke dalam kopernya Andin.
Pada saat mereka.
Waktu mau bercerai dulu.
Anting itu jatuh waktu gue bunuh Roy.
Dan anting itu ditemuin sama Nino.
Terus Nino masukin anting itu ke kopernya Mbak Andin.
Karena dia nyangka itu antingnya Mbak Andin.
Terus gimana anting itu sekarang?
Jadi barang bukti.
Sayang, kamu masih denger mama kan?
Elsa tenang ya.
Kalau mama yang pakai anting itu waktu mama datang ke rumahnya.
Jadi sekarang tolong kamu tenang.
Tapi apa benar?
Kamu memakai anting itu.
Pada saat kamu.
Udah, gak usah.
Aku gak mau sampai ada yang dengar.
Ya udah kalau gitu ya.
Kalau ada apa-apa kamu telepon mama.
Kamu harus selalu tetap terlihat tenang.